Rumah Basuki Cahayapurnama alias Ahok di Belitung ramai dikunjungi wisatawan.
Rumah Ahok menjadi objek swafoto para wisatawan tersebut.
Kabar bebasnya Ahok sudah tersebar luas di media massa.
Membuat sejumlah wisatawan dari luar daerah mulai berkunjung ke rumah Ahok.
Wisatawan yang berkunjung mengaku ingin bertemu Ahok.
Mereka yang datang akhirnya hanya bisa melakukan swafoto di rumah Ahok.
Cuma liburan aja, kita Cuma liburan aja. Liburan.
Kebetulan ada keluarga dari Bangka, Pulau Bangka Belitung.
Dan mereka pengen datang ke Belitung, jadi ya kita ajak jalan-jalan ke sini. Oh gitu. Oke. Ini.
Tahu nggak sih kebetulan dengan hari keluarnya Pak
Ya, tahu banget. Makanya kita mencari kesempatan siapa tahu bisa ketemu Pak Ahok gitu kan.
Kunjungan sekalian pengen tahu rumahnya.
Terus juga sekalian sih iseng-iseng aja, udah nyampe apa belum.
Soalnya katanya kan habis pembebasan langsung mau balik.
Ahok memang sempat diisukan akan pulang ke kampungnya di Desa Lenggang, Bangka Belitung.
Namun hingga Kamis belum ada tanda-tanda Ahok.
Dan keluarga pulang ke Belitung.
Nggak tahu juga.
Belum tahu juga.
Tapi ada persiapan kah untuk penyambutan?
Belum ada ya, Pak ya.
Seluruh keluarga Ahok diketahui masih berada di Jakarta.
Untuk menyambut kebebasan Ahok dari penjara.
Denny Wahyono, Belitung Timur, Bangka Belitung.
jangan lupa like subscribe dan share ya